Maksudnya orang yang ada di sebelah.
Dia adalah guruku.
Jawablah dengan jujur.
Apa menurutmu aku cantik?
Kamu sangat cantik.
Lalu kenapa kamu pergi dari kamarku?
Apa keping emasku tidak cukup untuk membuatmu betah di istanaku?
Apa kamu tidak tertarik padaku, Jaka Tarub?
Kamu tunggu di sini.
Kalian tidak akan pernah bisa pergi ke mana-mana.
Sudah aku bilang.
Kalian akan sia-sia saja jika melawan.
Ayo, Kanjeng Ratu ingin bertemu dengan kalian.
Selamat datang, Bunda Dewi.
Terima kasih karena telah mengizinkan putriku.
Mengalami peristiwa yang tak akan pernah ia lupakan seumur hidupnya.
Lagi pula Bunda Dewi tidak perlu repot-repot turun.
Dan datang ke Keraton Segoro Kidul.
Aku memang ingin menemuimu.
Aku rindu padamu.
Kamu harus awasi Nawangsi ya.
Karena aku merasa.
Ada hawa jahat mengintainya.
Ibu tirinya menjadi sangat kejam kepadanya, Bunda Dewi.
Bukan itu maksudku.
Aku dapat merasakan gejolak pada darahnya.
Kamu harus ingat.
Dia itu setengah manusia, setengah bidadari.
Darah bidadari dapat merasakan ada hawa jahat pada dirinya.
Sayangnya Wangsi itu masih kecil.
Dia tidak bisa merasakannya.
Tapi aku bisa merasakannya.
Aku masih tidak mengerti, Bunda Dewi.
Hawa jahat apa yang kau maksud?
Rumahnya maksudku Nawang Wulan.
Meski darah bidadari mengalir di tubuh Nawangsi.
Berangsur tenang selama dia ada di Puri Bidadari.
Gejolaknya masih terasa.
Aku bisa merasakan gejolak itu.
Dan aku yakin.
Itu berasal di rumahnya.
Lalu mengapa aku tidak bisa merasakannya?
Kamu sekarang bukan bidadari murni lagi.
Kamu sekarang setengah bidadari.
Semenjak kamu menjadi penguasa.
Kemampuan bidadari kamu pun pasti menurun.
Sudah, jangan khawatir, Nawang Wulan.
Bukan berarti kamu tidak bisa melindunginya.
Karena kamu sekarang sudah tahu.
Berarti kamu bisa mencari tahu.
Dan aku hanya bisa membantu sampai di sini.
Terima kasih, Bunda Dewi.
Kalau begitu, aku pamit dulu.
kami pamit bunda
kamu tahu tidak
Ini sudah pagi dan sudah beda hari.
Kamu sadar nggak?
Ngomong yang benar.
Jawab pertanyaan Biung.
Berikan kesempatan aku untuk berbicara, Biung.
Berani kamu melawan Biung?
Kenapa dia bawa semangka segala sih?
Kamu tahu tidak?
Kalau semangka kamu campur dengan baju si Sinta.
Semua jadi kotor.
Ngerti gak sih kamu?
Oh, jadi semangka ini?
Yang buat kamu keluyuran semalaman.
Oh, jadi kamu suruh aku dan Biung makan semangka ini?
Jawab! Wah, Biung, lihat Biung emas.
Banyak banget perhiasannya.
Ini untuk kita berdua, Biung.
Iya sayang, ini untuk kita berdua.
Ini bukan saja perhiasan, ada kalung, gelang.
Indah banget dia mau nyebut sama aku. Kita.
Sekarang kamu tidak perlu menari lagi.
Karena kita sudah punya banyak uang dengan menjual perhiasan-perhiasan ini.
Banyak banget.
Dari mana kamu mendapatkan semangka berisi perhiasan ini?
Dari Bunda.
Bunda Dewi. Bunda Dewi. Bunda Dewi siapa?
Bunda Dewi dari langit.
Sekarang kamu katakan sama Biung.
Bagaimana kamu bertemu dengan Bunda Dewi?
Dan sampai Bunda Dewi memberikan semangka berisi perhiasan.
Begitu banyak sama kamu.
Baik, Biung, nanti aku akan ceritakan.
Ceritakan ya, sayang.
Apa benar kecurigaan dari Cundomanik?
Bahwa Gendis terpengaruh oleh Ratu Gendeng Permoni.
Berarti ini ada kaitannya dengan apa yang dikatakan oleh Bunda Dewi.
Rumah itu. Ya.
Aku harus mencari buktinya.
Jadi siapa namamu, pria tampan?
Aku tidak berbicara denganmu.
Apa kamu pikir kamu tampan?
Maksudnya orang yang ada di sebelahku.
Dia adalah guruku.
Jawablah dengan jujur.
Apa menurutmu aku cantik?
Kamu sangat cantik.
Lalu kenapa kamu pergi dari kamarku?
Apa keping emasku tidak cukup untuk membuatmu betah di istanaku?
Apa kamu tidak tertarik padaku, Jaka Tarub?
Aku sudah punya istri.
Kamu seorang pemanah Jaka Tarub?
Berarti busur itu sangat berarti untukmu, bukan?
Itu sangat berarti.
Tidak, jangan!
tidak jangan jangan
Busur kayu jelek seperti itu harus dihancurkan.
Seorang kesatria gagah seperti kamu.
Pantasnya mendapatkan senjata gendewa berlapis emas.
Bersumpahlah setia kepadaku.
Maka gedewa berlapis emas itu akan kuberikan kepadamu.
Ada apa ini?